Ya, kita beralih ke Keraton Kasepuhan Cirebon, Jawa Barat.
Didirikan oleh Sheikh Syarif Hidayatullah atau Sunan Gunung Jati pada abad ke-15.
Keraton Kasepuhan di Cirebon adalah salah satu keraton tertua di Indonesia.
Meski namanya tidak setanar Keraton Yogyakarta dan Kasunanan Surakarta,
Keraton Kasepuhan memiliki peran historis yang tidak kalah penting.
Sebagai salah satu pusat penyebaran paham Islam di Jawa Barat,
Keraton Kasepuhan memiliki sejumlah ritual Idul Fitri yang sudah beratus-ratus tahun dijalankan.
Sejak keraton ini didirikan.
Matahari baru terbit di ufuk timur kota Cirebon.
Namun kesibukan di dalam bangsal utama Keraton Kasepuhan sudah dimulai.
Para abdi dalem tengah bersiap-siap membakar sesajen akar wangi untuk menyambut malaikat di hari raya.
Sebentar lagi, penghulu adat akan datang menjemput keluarga Keraton Kasepuhan.
Yang menunggu di ruang dalam Arum dengan tongkat.
Khotbah milik Sunan Gunung Jati.
Untuk pertama kalinya tahun ini, tongkat dikeluarkan dari ruang pusaka Kasepuhan.
Sultan Sepuh 14, Pangeran Raja Adipati Arif Natadiningrat akan mengikuti sholat Idul Fitri pertama.
Sesuai tradisi, sholat Id di Keraton Kasepuhan dilaksanakan dua kali.
Di Langgar Agung, imam memberikan khutbah dalam bahasa Arab.
Sebagaimana Sunan Gunung Jati dahulu memberikan khutbahnya.
Di Masjid Sang Cipta Rasa.
Yang dibangun oleh Sunan Gunung Jati dan Sunan Kalijaga pada tahun 1900.
Sultan Sepuh mengikuti sholat Id untuk kedua kalinya.
Yang berbeda, kali ini khutbah dibawakan dalam bahasa Indonesia.
Ya, jadi dulu pada era dulu.
Diharuskan di masjid-masjid itu memakai bahasa Indonesia dan teksnya sudah disiapkan.
Sehingga tradisinya kita geser ke Langgar Agung.
Salah satu tradisi yang selalu diikuti oleh keluarga Keraton Kasepuhan adalah
Menyaksikan pemukulan gamelan sekaten di Kompleks Siti Inggil Keraton Kasepuhan.
Gamelan yang ditabuh di belakang saya ini pertama kali ditabuh 6 abad yang lalu oleh Sunan Gunung Jati.
Dan ini bukanlah pertunjukan seni semata.
Ini adalah bentuk akulturasi.
Bentuk dan kunci kesuksesan Sunan Gunung Jati menyiarkan paham Islam dengan menggunakan
Kearifan lokal dalam dakwahnya.
Usai menyaksikan pertunjukan gamelan Sekaten,
Keluarga keraton kembali ke bangsal utama untuk menyiapkan makanan dan persembahan untuk dibawa ke Astana Gunung Jati.
Kerabat keraton mempertahankan ritual ini sebagai contoh keberagaman budaya yang saling mempengaruhi tanpa menimbulkan friksi.